Lebaran sebentar lagi.
Aduh, terus apa ya liriknya?
Artinya kita sebentar lagi makan-makan.
Dan salah satunya yang biasanya harus ada di setiap meja yang merayakan Lebaran adalah kue kering.
Itu kue kering tuh wajib ada. Tadi kamu udah jelasin ya, ada nastar lah, ada cheese stick lah, ada apa lagi?
Kastengels, ya betul sekali.
Nah, buat Anda yang tidak punya waktu sebetulnya bisa saja cari kuenya di Kampung Kue.
Di Tasikmalaya. Karena ini kampung yang setiap Ramadan kebanjiran pesanan.
Dan kue kering permintaannya tidak hanya dari dalam Tasikmalaya juga, tapi dari luar kota juga meningkat pesat.
Warga kampung yang merantau sengaja mudik lebih awal untuk membantu mengerjakan pesanan.
Aroma kue kering tercium di Kampung Argasari, Kecamatan Cihideung, Tasikmalaya.
Selama Ramadan, dari pagi hingga malam hari.
Para pembuat kue kering ini sibuk.
Pesanan kue kering yang meningkat pesat.
Hampir semua warga kampung Argasari menjadi pembuat kue Lebaran.
salah satunya anissa yang sudah membuat kue kering sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh tiga
1993. Kue kering sama kue basahan.
Kalau untuk Lebaran.
Kalau untuk lebaran, menjelang lebaran sih bikin kue keringan.
Kue keringan. Jenisnya apa, Bu?
Anissa membuat bermacam-macam kue kering.
Di antaranya Nastar, Putri Rengganis, Putri Salju, Kastengel, dan Sultana. Banyak.
Kampung di perantauan mudik lebih awal.
Bahkan ada warga dari luar kampung yang datang khusus untuk membuat kue.
Dalam sehari, satu rumah bisa memproduksi sekitar 30 hingga 40 lusin kue kering dalam toples.
Selain dari Tasikmalaya dan kota-kota di Jawa Barat.
Pembeli juga berasal dari Purwokerto, Yogyakarta, dan Lampung.
Saya ada langganan, jadi nggak pesan langsung cash and carry. Begitu.
Biasanya apa, Bu? Kue apa yang di
Ini ada nastar.
Kemudian ada sultana, ada yang pakai coklat, macam-macam.
Satu toples kue buatan warga Kampung Argasari dihargai 40 hingga 50 ribu rupiah.
Itu berarti omset satu rumah pembuat kue mencapai 20 juta rupiah per hari.